Bus antar provinsi yang selama ini beroperasi dari Terminal Pulo Gadung, Jakarta akan mulai pindah semua setelah Lebaran 2016.
Gubernur DKI Basuki Cahayapurnama menjanjikan busway rute Pulau Gebang beroperasi 24 jam.
Pada hari Senin ini, Basuki Cahayapurnama meninjau terminal bus terbesar di Asia Tenggara yang baru beroperasi Juni silam tersebut.
Meski begitu, belum banyak bus yang melayani terminal pengganti Pulo Gadung ini.
Penyebabnya, penumpang yang masih sedikit dan sebagian penumpang terlanjur memesan tiket di Pulo Gadung.
Untuk itu, Ahok menjanjikan pelayanan busway arah Pulo Gebang akan berjalan 24 jam penuh untuk melayani para penumpang bus.
Sayang aja dulu bangun seperti ini desainnya. Kalau konsep kita yang baru kan semua terminal di atasnya itu harusnya rumah susun yang bisa disewakan juga. Jadi kayak di terminal kan ada hotel yang